Orang utan tersebut berkeliaran di sekitar perkebunan sawit.
Sehingga perlu kita lakukan kegiatan rescue.
Bang, kondisi orang utan itu bagaimana, Bang?
Orang utan tersebut setelah dicek
Kesehatan, kita lakukan juga kegiatan rapid antigen.
Dan kita lakukan PCR juga.
Negatif, sehingga memungkinkan untuk kegiatan pelepasliaran.